Seharusnya kita mengundang KSP tapi tidak bisa hadir bersama kita pada sore hari ini.
Bagi mereka, bermain debus bukan untuk mendulang rupiah.
Ditambah lagi ini tanahnya licin.
600 kilometernya itu di Pulau Jawa ini yang mungkin akan kena efek diskresi itu kemungkinan di sini nih.
Ya udah main bola sampai kelas berapa.
Itu kata kelompok Mas Anies.
Untuk menghilangkan kadar air dalam singkong, maka dilakukan pengepresan.